Heru Joko Satria, 48 tahun, warga Krobiongan, Karanganyar, Jawa Tengah.
Menyempatkan santai di depan rumahnya bersama koleksi sepeda motor jadulnya.
Di rumahnya saat ini tersimpan 8 sepeda motor kuno.
Kesukaan Heru dengan motor jadul dimulai saat SMP. Namun saat itu belum bisa dibeli.
Barulah saat ia bekerja sebagai karyawan BUMN PT Garuda Indonesia, hobinya tersalurkan.
Pilihan motor jadulnya tidak sekedar asal-asalan.
Semua spare part dan onderdilnya harus asli, tidak di custom atau diubah sama sekali.
Barang-barang yang kayak ini, apalagi istri gitu, melihat barangnya itu adalah apa sih, barang rosok, bahkan nggak ada nilainya kalau di mata mereka.
Mungkin kalau di mata saya ya sesuatu yang hal memang menemani hidup saya ya.
Untuk mengisi kekosongan pada saat saya sendiri di rumah sini karena keluarga ada di Solo.
Jadi ya bertolak belakang dah dengan orang-orang yang memang tidak suka dengan barang tua.
Di Solo Raya, hobi motor tua didukung banyak tempat penjualan motor.
Salah satu yang populer di Jalan Slamet Riyadi Kabalan, Ngadirejo, Kartasura, Sukoharjo, Jawa Tengah.
Di Marwan Motor ini ratusan kendaraan dari yang tertua tahun 1960 hingga 1990-an.
Semua tersimpan rapi di showroom ini.
Harganya bervariasi mulai dari 3 juta sampai 80 juta lebih.
Karena antik, Pak. Ini karena antik.
ini tahunnya seribu sembilan ratus tujuh puluh lima cc nya dua ratus
Ini yang tipe tromol, kalau yang tipe cakram mahal lagi.
Ini belum ditawar, tapi kemarin jual yang cakram itu 80.
Kalau ini yang tromol harganya hanya.
70. 70. Ya. Mahalnya karena memang di pasaran sudah nggak ada.
Mahalnya karena barangnya sudah langka, sulit nyarinya.
Marwan memulai jual beli motor ini sekitar tahun 80-an.
Awalnya karena pekerjaan menjahit yang dilakoni kurang mencukupi penghasilannya.
Kemudian, ia iseng membeli motor bekas untuk kemudian dijual kembali.
Ternyata menjual motor cukup menguntungkan.
Dalam sehari paling banyak 4 motor bisa dijual.
Awalnya hanya 2 sampai 3 motor yang dipajang di rumahnya.
Makin hari makin bertambah hingga rumahnya penuh.
Hingga kini, dagangan Marwah.
Sudah tersebar di seluruh penjuru tanah air.
Mulai dari Papua hingga ke Kalimantan.
Dan banyak dikoleksi para pejabat di tanah air.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.